Naomi, kamu lagi sama Rizky nggak sekarang?
Aku nggak boleh kasih tahu keadaan Rizky sekarang sama Tante Lydia.
Aku gak mau Tante Lydia malah jadi khawatir.
Naomi, kamu denger tante gak?
Rizky lagi ada di dekat kamu, iya?
Sebenarnya Rizky kenapa, Naomi?
Masih di dalam hutan, Tante.
Nyelamatin pangeran sama putri.
Rizky sekarang masuk ke dalam hutan?
aku masih ragu
Mungkin aku sama Rizky memang harus pergi ke London.
Untuk melupakan semua.
Yang membuat aku dan dia nggak tenang di sini.
Rizky kenapa belum ngabarin aku ya?
Aku jadi khawatir terjadi sesuatu sama dia.
Aku harus telepon Rizky sekarang.
Belum bisa juga teleponnya.
Aku telepon Naomi ya.
Om, Om yang sabar ya.
Aku yakin pangeran gak apa-apa kok.
Nah, Om gak tau gimana lagi.
Kalau hidup nggak ada pangeran.
Apa?
Lagi yang bisa kulakukan untuk menemukan pangeran?
Walaupun hubungan aku sama pangeran belakangan ini kurang baik.
Tapi aku gak mau kalau sampai kehilangan pangeran.
Karena dia satu-satunya penerus semua bisnisku.
Sorry Om, aku izin angkat telepon dulu ya.
Harusnya pangeran mau kalau aku jodohin sama Naomi.
Karena selain cantik, berkelas, pribadinya baik, Naomi juga berasal dari keluarga yang sangat kaya.
Semoga saja kita masih bisa menemukan jejak mereka dari sinyal frekuensi hati.
Saya harap teh sinyal mereka teh bisa nyambung ke sinyal kita.
Karena kalau semakin masuk ke dalam, kita semakin sulit untuk menghubungi mereka.
Gimana, Kang? Apa Putri sama Pangeran udah ditemuin?
Belum atuh, Neng. Justru teh kita lagi cari temen Neng yang tersesat di tengah hutan.
Emang mereka kenapa?
Tadi pas waktu Kang Anto mengajak tim-tim lainnya untuk ke base camp.
Justru teh dia malah bertahan di tengah hutan dan justru sekarang mereka malah tersesat di tengah hutan.
Neng, kalau gitu kita duluan ya, Neng.
Ya, mari, Neng.
Halo, Tante. Ya halo Naomi. Naomi, kamu lagi sama Rizky nggak sekarang? Tolong, tolong.
saya ryan vaith
Boleh kasih tahu keadaan Rizky sekarang sama Tante Lydia.
Aku gak mau Tante Lydia malah jadi khawatir.
Naomi, kamu denger tante nggak?
Rizky lagi ada di dekat kamu, iya?
Sebenarnya Rizky kenapa, Naomi?
Masih di dalam hutan, Tante.
Nyelamatin pangeran sama putri.
Rizky sekarang masuk ke dalam hutan?
Dia sama siapa?
Dia gak sendirian kan?
Kita di sini juga masih nunggu kabar dari tim SAR yang papa aku kirim, Tante.
Soalnya kan di dalam hutan juga sinyalnya agak sulit.
Dia sekarang gak tersesat kan?
Dia kan ditemenin sama tim SAR yang aku kirim.
Terus ada Gio dan Atta juga.
Jadi dia pasti baik-baik aja kok.
Nanti kalau Rizky.
Udah keluar dari hutan.
Dan dia deket kamu.
Dia suruh telepon tante ya.
Aku sebenarnya mau nyusul Rizky ke sana.
Di sana pasti ada Nawang dan Pak Remon.
Pak Remon pasti ngebahas soal proposal yang dia kirim ke aku.
Enggak.
Aku gak mau.
Aku gak mau itu terjadi.
Apalagi sampai dia ngebahas soal kematian Pak Jaka.
Dan itu di depan Nawang dan di depan Rizky.
Semuanya bisa hancur.
Aku gak mau, aku gak mau.
Aku gak mau ke sana.
Aku nggak jadi ke sana.
Tadi orang legal dari pihak Pak Raymond telepon.
Dan menanyakan soal kerjasama proyek proposal dengan Ibu.
Bilang aja sama mereka.
Kalau saya menolak, ya.
Terus kalau mereka nanya alasannya?
Ya nggak usah pakai alasan apa pun.
Bilang aja saya menolak.
Baik, Bu, permisi.
Semoga keputusan yang aku ambil ini adalah yang paling tepat.
Ibu menolak proposal proyek dengan perusahaan Pak Remon.
Bukannya itu sangat menguntungkan untuk kita?
Ibu tidak memberikan alasannya.
Coba aja deh Pak, Bapak langsung tanya ke Ibu Lydia.
Secepatnya aku harus kasih tahu soal ini ke Pak Alex.
Harus keluar dari sini.
Kaki aku sakit banget.
Aku yang minta maaf ya.
Karena aku yang maksain kamu buat tetap jalan.
Aku yang minta maaf.
Karena aku yang terlalu lemah.
Gak usah, gak usah.
Kamu istirahat dulu aja.
Aku gak mau kamu nanti kenapa-napa kakinya.
Aku nggak.
Dengerin aku deh.
Kamu jangan keras kepala.
Kan buat kebaikan kamu juga.
Tapi kamu gak marah kan?
Kenapa aku marah sama kamu?
Karena kamu jadi begini.
Kamu gak boleh nyalahin diri kamu kayak gini.
Kita berdua harus selamat.
Pokoknya kita harus cari cara supaya kita bisa keluar dari sini.
Gue gak boleh nyerah.